Setelah sempat mendapatkan perawatan medis di Rumah Sakit Umum Daerah Cibabat, Kota Cimahi selama 2 pekan,
Perempuan korban penganiayaan dan pemerkosaan oleh dua pemuda di kawasan Baros, Cimahi, Jawa Barat.
Dinyatakan meninggal dunia pada Rabu siang.
Korban yang masih di bawah umur itu mengalami luka serius di bagian wajah.
Akibat 4 tusukan benda tajam.
Sebelumnya korban dianiaya dan diperkosa oleh dua pemuda di kawasan Baros, Cimahi, Jawa Barat.
Peristiwa sadis itu bermula pada 29 Januari lalu.
Ketika pelaku menjemput korban dan mengajaknya ke suatu tempat di kawasan Cipageran, Cimahi.
Di lokasi, korban dicekoki minuman keras oleh pelaku.
Pelaku juga melakukan penganiayaan karena korban berusaha melawan.
Rencana akan kita laksanakan otopsi di Rumah Sakit Polri Sartika Asih. Ini.
Kita menerapkan pasal 81 dan 82 Undang-Undang Perlindungan Anak.
Yaitu tentang kekerasan.
Maupun tentang percabulan, juga persetubuhan yang dilakukan oleh si pelaku.
Atas perbuatannya, para pelaku dijerat Undang-Undang Perlindungan Anak.
Dengan hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Sementara itu, tim Jatanras Polrestabes Makassar, Sulawesi Selatan.
Menangkap pelaku pemerkosaan terhadap dua wanita penyandang disabilitas tunawicara Rabu dini hari.
Pelaku merupakan anggota dari komunitas yang
Sama dengan korban.
Tersangka ditangkap setelah polisi melakukan penyelidikan atas laporan dua orang korban.
Yang mendatangi Polrestabes Makassar Selasa malam.
Polisi menyebut dua korban diperkosa dalam waktu yang berbeda.
Yaitu korban pertama pada 2017 dan korban kedua pada 2018.
19. Kendala kita agak sedikit kesulitan terkait penerjemah ya.
Karena yang baik pelaku maupun korban ini kan sama-sama.
Di situ korban apa.
Bisa tunawicara dan tidak bisa mendengar dengan baik.
Jadi kita perlu orang yang bisa menyampaikan apa yang kita sampaikan kepada mereka.
Kalau perkenalannya mereka ini bagaimana?
Mereka ini satu komunitas.
Aparat Polrestabes Makassar juga masih melakukan penyelidikan lebih lanjut.
Untuk mencari tahu apakah ada korban lainnya yang belum melapor.
Akibat perbuatannya, pelaku akan dijerat dengan pasal 285.
Tentang tindak pidana pemerkosaan dengan ancaman hukuman 12 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.